Dan asal kamu tahu ya.
Meskipun kamu kasih tahu ke semua orang.
Kalau Reina itu adalah anak Mbak Andin.
Juga akan tahu soal Mbak Andin yang pernah menjadi narapidana.
Kasus pembunuhan seorang pria bernama Roy.
Haus nggak? Enggak. Ya udah, oke. Udah pinter. Dah, Papa udah datang. Al.
Kamu sebagai kepala keluarga nggak ada salahnya.
Kalau kamu sedikit kasih kata sambutan.
Selamat sore semuanya.
Saya mau mengucapkan terima kasih.
Randy dan semuanya yang sudah menyempatkan untuk hadir pada hari ini.
Saya tahu kalian semua pasti sibuk.
Terima kasih banyak.

Karena saya dan Andin bisa kembali berkumpul dengan anak kami, Rena.
Pasti semuanya bertanya-tanya.
Kok bisa Rena balik lagi ke rumah ini?
Di depan semua orang.
Saya ingin memberitahukan.
Buat saya, Rena ini segalanya.
Rena sangat berarti buat saya.
Ikatan cinta saya dan Rena.
Itu terbentuk dari pertama kali saya mengenal Rena.
Dari pertama kali saya melihat Rena.
Makanya saya udah menganggap Rena itu anak yang paling spesial.
Di antara anak-anak lain yang ada di panti.
Demikian juga dengan Andin.
Dan saya juga tahu.
Ikatan cinta Andin dan Rena.
Gak begitu aja terbentuk.
Hal itulah yang bisa membuat Rena kembali lagi ke rumah ini.
Kenapa Rena bisa kembali lagi ke sini?
Apa benar dugaanku?
Rena itu adalah Nindi.
Ya. Bentar ya.
Saya mau menjawab pertanyaan kamu tadi, Aldebaran.
Saya tidak datang ke sana bukan karena saya takut.
Dan asal kamu tahu ya.
Meskipun kamu kasih tahu ke semua orang.
Kalau Reina itu adalah anak Mbak Andin.
Kalau mama kamu juga akan tahu soal Mbak Andin yang pernah menjadi narapidana.
Kasus pembunuhan seorang pria bernama Roy.
Gimana? Sudah tahu kan konsekuensinya?
Saya nggak ngancam kamu, Aldebaran.
Saya cuma akan melakukan apa yang saya katakan aja.
Elsa pasti cuma menggertak.
Gue gak boleh kalah dari Elsa.
Terus kamu pikir saya takut?
Kasih tahu aja semuanya, Elsa.
Tapi denger ya.
Asal kamu tahu.
Mama saya itu udah tahu semuanya.
Saya sudah tahu kalau Andin itu mantan narapidana.
Jadi itu bukan masalah.
Tapi setahu saya sih mama kamu tuh belum tahu apa-apa.
Siapa sih yang nelfon Mas Al?
Gue pernah di penjara, tolong banget.
Tolong jangan keceplosan di depan Mama Rosa ya.
Karena Mas Al gak mau.
Aldebaran udah ngeliat video itu. Gimana, Al? Kamu pasti penasaran.
Jadi gimana, Al?
Kamu mau mama kamu tahu soal Mbak Andin?
Semua ada di tangan kamu.
Udah selesai teleponannya?
Udah ditungguin soalnya.
Mas Al kenapa ya?
Dia marah ya sama aku?
Sama Om Nino. Baik. Biar princess.
Ada masalah apa?